Eh, kenapa kamu tidur di sini?
Kalintang. Alintang.
Hei, ada apa dengan Kak Lintang?
Aku tidak merasakan apa pun, istriku.
Aku nggak apa-apa.
Kecuali kepalaku pusing sekali.
Obat dari Paman Bargowo harusnya manjur.
Malah menyakiti suamiku seperti ini. Suamiku.
Apa yang sudah terjadi?
Kenapa kita ada di sini?
Kamu sudah kenal aku?
Ya tentu saja.
Kamu adalah lintang putih.
Istriku yang paling aku cintai.
Petir menggelegar, hujan deras.
Ini satu pertanda.
Si ular putih itu bersatu kembali dengan suaminya.
Itu berarti dia harus menepati janjinya.
Dia harus menyerahkan nyawanya kepadaku.
Kamu kelihatan cemas sekali.
Udah larut malam, sebaiknya kita tidur ya.
Malam ini adalah malam yang sangat penting untukku.
Karena malam ini kita bisa bersatu lagi.
Sejak malam ini.
Kita tidak akan pernah berpisah.
Aku juga berharap begitu, suamiku.
Takdir menentukan lain.
Malam ini juga aku harus pergi meninggalkan kamu.
Sesuai perjanjian yang sudah aku buat.
Aku menangis karena aku terlalu bahagia, suami. Kak Lintang! Kak, kakak nggak boleh pergi, aku nggak ngizinin kakak pergi. Aku harus
Mereka pasti akan mau jadi sahabat kamu, Dinta. Aku gak mau sahabat baru. Aku cuma mau kakak. Pokoknya aku gak akan.
Mati aja. Dinta, kamu nggak boleh nekat kayak gitu, Dinta. Kamu nggak boleh ikut mati.
Siapa yang akan jaga suamiku?
Aku mau setelah aku pergi nanti,
Kamu harus jaga suamiku, Dinta.
Kamu harus nolong dia dari segala masalahnya.
Kamu tidur di sini?
Ada apa dengan Kak Lintang?
Kamu kenapa nangis, Dinta?
Dia udah pergi.
Maksud kamu apa sih, Dinta?
Lintang sekarang udah pergi.
Pergi jauh sekali.
Dan dia nggak akan kembali lagi.
Jangan bercanda kamu.
Aku tuh gak bercanda, Kak.
Sekarang Kalintang emang udah.
Kamu kenapa, istriku?
Dia pucat sekali.
Kenapa ya, Dinta?
Aku.
kalau anak walaupun dia nggak paham
aku nunggu nih
Aduh.
Kenapa sebenarnya Kak Lintang?
Bahkan tenaga dari aku pun gak bisa bikin dia baikan.
Sekarang kita bawa ke Paman Bargowo.
Barangkali bisa diobati.
Aku rasa tabib aja nggak mampu nyembuhin dia.
Semoga mampus aja tuh siluman.